Biaya haji khusus memang lebih tinggi dibanding haji reguler.
Namun fasilitas yang didapat jemaah haji khusus juga lebih baik.
Seperti contohnya maktab di Mina.
Jarak adalah pertimbangan pertama bagi haji khusus.
Semakin dekat jarak dengan tempat ibadah, maka semakin mahal pula biaya sewa.
Seperti Maktab 112 ini yang hanya berjarak kurang lebih 50 meter dari Jamarat.
Bandingkan dengan jemaah haji reguler.
Yang maktabnya bisa mencapai ukuran kilometer dari tempat melempar jumroh.
Salah satu penyebab mahalnya biaya haji khusus adalah penginapan.
Di mana biasanya menempatkan jemaah di lokasi terdekat dari tempat ibadah.
Selain jarak, fasilitas yang disediakan oleh pengelola maktab sangat lengkap.
Semuanya disesuaikan dengan permintaan penyelenggara ibadah haji khusus.
Permintaan ini bisa dari segi desain, luas, dan prasarana gedung.
Seperti toilet pribadi, jenis sofa bed, tempat makan.
Ruang tamu, dan lain sebagainya.
Kita di Maktab 112 dengan Nuzuli menjaga privasi untuk syarikat-syarikat.
Setiap syarikat dapat macam satu kamp sendiri.
Jadi privasi dia dengan musalanya, dengan buffetnya.
Dengan suhu yang dia perlu di dalam kemah.
Makanan kita cari.
Yang bagus-bagus, ada chef-chef yang kita bawa dari Indonesia, dari Melayu.
Untuk kenyamanan, setiap maktab dilengkapi pendingin udara.
Yang memadai untuk menghadapi suhu udara tinggi di Arab.
Pendingin udara ini dipesan khusus dengan sistem pendingin air.
Kenyamanan jemaah ini menjadi prioritas.
Agar kehusuan ibadah tetap terjaga.
Fasilitas memang kalau boleh disebut untuk dengan maktab yang kami pilih.
Lebih ya, lebih dari fasilitas areanya.
Terus karpet yang disediakan.
Dan ada beberapa hal administrasi dan nilai-nilai secara psikis.
Yang mungkin itu jauh lebih mahal daripada yang ditawarkan.
Fasilitas maktab seperti ini setiap tahun mengalami inovasi.
Selalu ada terobosan baru yang disediakan untuk jemaah haji VVIP.
Mungkin mereka banyak biaya yang harus dikeluarkan.
Karena itulah kita bayar, Pak.
Dan masalah haji itu tidak ada masalah bagi jemaah semuanya.
Karena sesuai dengan apa yang dijanjikan. Ya.
Meski berisi jemaah VVIP.
Esensi ibadah dan saling membantu antar sesama biasa dilakukan di sini.
Posisinya yang persis di depan Jamarat.
Menjadi tempat istirahat jemaah reguler yang kelelahan.
Karena harus berjalan berkilo-kilometer.
Dengan lokasi strategis ini.
Dengan cuaca yang sepanas ini ya.
Kita bisa membantu saudara-saudara kita yang reguler yang kebetulan lewat.
Kan itu yang kami semua, saya kira semua travel juga sama melakukan pembinaan kepada jamaahnya.
Untuk tidak egois, masuk surga kok egois gitu.
Maksud saya tolong membantu sesama ketika ada jamaah reguler yang bermasalah.
Jamaah reguler itu bukan tidak mampu, tapi kan jauhnya.

poin penting dalam ibadah hgvvip adalah
Haji bukanlah pada kemewahannya.
Hanya saja, bagi sebagian orang,
Fasilitas yang memadai akan mengatasi rasa lelah.
Sehingga menambah ketenangan dan konsentrasi ibadah demi haji mabrur.